Setiap tim pendukung paslon untuk menaati peraturan yang berlaku.
Nekat melakukan serangan di tengah kesepakatan yang sedang berjalan?
Rata-rata kebanyakan pelanggan menjahit pakaian yang robek atau rusak.